Setelah kebakaran besar yang menghanguskan seluruh bangunan gedung utama Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Petugas Suku Dinas Pemadam Kebakaran DKI Jakarta melakukan pendinginan sejak Minggu pagi.
Tim gabungan Puslabfor Mabes Polri, penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya,
Serta Polres Metro Jakarta Selatan terpaksa menunda rangkaian olah TKP yang sebelumnya direncanakan pada Minggu sore.
Alasannya kondisi gedung masih berasap dan belum aman.
Sejauh ini penyidik telah mengamankan rekaman CCTV dari gedung utama Kejaksaan Agung.
Serta memeriksa 15 orang saksi dari pihak keamanan dan internal Kejaksaan Agung.
Ada beberapa orang yang dalam kapasitasnya diinterogasi ya, berita acara interview untuk mengumpulkan berbagai macam keterangan.
Yang keterangan itu nanti akan digunakan menjadi bahan bagi lidik dan juga untuk pemeriksaan Puslabfor.
Nanti akan Dari pihak mana saja?
Ada berapa, Pak?
Dari pihaknya macam-macam, ada dari Pamdal, ada dari pekerja yang ada di sini.
Juga ada dari pihak internal Kejaksaan Agung untuk mengetahui blueprint.
Rencananya olah TKP akan dilakukan pada hari Senin setelah kondisi gedung sudah dipastikan aman untuk dimasuki petugas.
Budi Tanjung, Jakarta.